Seorang mamak terekam video amatir warga.
Tengah memindahkan beberapa pembatas jalan atau water barrier.
Dengan cara dilemparkan tepat di depan pos penyekatan PPKM Gerbang Tol Soroja Soreang, Kabupaten Bandung.
Menurut informasi warga sekitar, sebelum melempar beberapa water barrier.
Emak-emak tersebut juga sempat berteriak-teriak di tengah median jalan dan mengganggu sejumlah pengendara.
Video berdurasi 13 detik tersebut sontak viral di media sosial.
Menurut Kasubnit 2 Regiden Polresta Bandung Ibda Deni Forcahyanto,
Mama pelempar water barrier tersebut adalah orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ.
Beberapa waktu ini memang ODGJ ini sering mengganggu kegiatan kepolisian.
Terus kita upayakan untuk melakukan pengamanan sehingga dia tidak bisa mengganggu.
Dan terus berhubungan dengan instansi yang terkait.
Sebelumnya pada awal bulan Juni lalu,
Mama pelempar water barrier ini juga diketahui sempat menghebohkan dunia maya.
Dengan berjoget di atas sepeda motor di simpang Jalan Al-Fatuh, Soreang, Kabupaten Bandung.
Kini pihak kepolisian sudah berkoordinasi dengan Dinas Sosial dan Satpol PP Kabupaten Bandung.
Untuk segera menindaklanjuti peristiwa tersebut.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.